Bukan tempat membicarakan perempuan.
Masuk kamar papi.
Urusin urusan kamu berdua.
Nasehatin si Edward.
Biar gak keluyuran.
Mentang-mentang dimanja sama nenek kamu.
Kamu ngadu ya enggak?
Kamu gak kasihan sama papi?
Papi juga gak kesian sama Edward.
Edward teh diomelin sama nenek.
Gara-gara main warnet.
Ya itu kan salah kamu, Edward.
Jangan sampai ketahuan nenek kamu.
Itu aja kok susah sih.
Main aja yang penting.
Jangan sampai ketahuan.
Jadi kan kita berdua begini yang diomelin.
Yang kena disemprot terus sama nenek kamu.
Kok malah diem-dieman?
Udah belum nasehatin si Edward?
Udah, Mak, udah.
Jadi gitu, Ward, ya.
Jangan lagi mampir ke warnet.
Nggak bagus warna.
Buat anak seumuran kamu.
Langsung ke rumah pulang.
Gitu aja kan gampang sebenarnya.
Jangan sampai ketahuan lain kali.
Main-main aja gak apa-apa.
Mungkin marah marah, Ceng.
Ini pinteran kamu doi sekarang daripada si Aceng.
Kamu kan patung.
Ada yang mau kita omongkan ini, Pak.
Bukan kita, Kum, kamu.
Ini teh musola.
Bukan tempat membicarakan perempuan.
Ada bedanya kan di musola sama di
Luar.
Pak.
Apa.
Bapak nggak usah jualan cilok dekat sekolah lagi ya.
Denny malu, Pak.
Diketawain sama temen-temen.
Denny malu, Pak.
Eh, kunaon make berhenti?
Ke mana Pak ieu teh?
Kanan pak kiri?
Eh, si Ujang make berhenti deui.
Antara kanan apa kiri ini teh?
Mau ke mana, Tin?
Saya mau ke pasar belanja.
Yaudah, yuk akang anterin.

Kalau ketahuan Mak Asuha bisa habis saya.
Mumpung dia belum ada.
Punten, saya teh mau tanya.
Rumahnya Pak RT Ciraos di mana ya?
Kayaknya sih belum ada RT-nya, Pak.
Tanya aja Pak Kemet ya.
Iya, Pak Kemet.
Orang-orang sini tahu kok rumahnya Pak Kemet di mana.
Oh, kitu nya.
Ya sudah gitu ya.
Tin, turun dulu, Tin, turun.
Akang lupa matiin kompor di rumah.
Nanti Akang jemput di pasar aja ya.
Waalaikumsalam, Neng.
Kamu makan apa di sekolah tadi?
Untung Bapak sudah bereskan kamar kamu tadi.
Kepalanya pusing juga.
Mau minum anget anget ya.
Sini Bapak pijetin kepalanya sebentar ya.
Bapak bikinkan teh dulunya.
Iya, kamu tidur dulu.
Lupa bikinkan teh angetnya.
Sebentar ya, Neng.
Kamu ganti bajunya.
Itu bapak sudah setrikakan baju kamu buat dipakai nanti.
Ini Bapak bawakan baju.
Ini tadi disetrika baju kamu nih.
Ini ganti baju.
Perutnya dikasih minyak kayu putihnya.